Temenin gue nyok ke toko Al-Habsyi.
Gua mau nunjukin kontrakan gua ke si Indro.
Olo olo Ji, ngapain datang ke sana rame-rame?
Lagian cuma beli satu barang.
Atuh jadi mubajir tenaga, Ji.
Di, jadi lu gak mau temenin gua?
Gua jalan sendiri nggak bisa.
Erot, daripada lo jalan sendirian.
Mendingan lu minta tolong sama si Ojak.
Ada gak sih si Murodnya?
Kalau pintunya terbuka.
Itu si Murad.
Den.
Cendol.
Pur.
Saya toyo yo.
Saya mau beli cendol dulu.
Buat di kosan.
Alas Al-Quran. Iya. Ya udah nanti gua beliin. Iya, Kong. Eh, Im, lu tahu kagak di mana?
Yang jual lekar.
Toko Al Habsyi juga ada.
Toko Al Habsyi di Kampung Bali Tanah Abang.
Toko Al Habsyi mah bukan di Kampung Bali.
Dari dulu juga di kebon sirih.
Kagak pernah pindah-pindah.
2 tahun yang lalu gue pernah beli tasbih.
Di tokonya di Kampung Bali.
Lu yang pelupa.
Toko Al Habsyi mah dari dulu juga di Kebon Sirih.
Ele ele udah atuh Beji.
Nanti aja tanya di jalan.
Di mana sebenarnya Al-Habsyi itu?
Di kampung Bali.
Apa di Kebon Sirih?
Ini, Neng, cendolnya.
Bulan depan.
Kontrakan baru lah, Det. Karena
Boleh juga, Det.
Tapi kasih diskon ya, kita kan temenan.
Kontrakan punya babe gua.
Lo ngomong aja sendiri babe gua.
Bisa telepon Mbak Be sekarang nggak, Det?
Maka.
Khawatir nih risol lemper sama tahu isi kagak kelar sampai asar.
Pesenannya lumayan juga ya, Mak. Masing-masing 50, betul?
Betul. Makanya kita kerjanya kudu cepet, jangan ngobrol terus.
Kata babe gua, lo kalau mau hari ini datang ke rumah gua.
Ntar dianterin sama Babe lihat-lihat kontrakan.
Ya udah, kalau gitu saya sekarang ke rumah Babe aja ya.
Sekalian keliling dan pulang, Det.
Iya, Bro. Mudah-mudahan cocok ya.
Amin, makasih ya, Det.
Di, Im, temenin gue nyok ke toko Al-Habsyi.
Gue males jalan sendiri.
gua mau nunjukin kontrakan aja
Kontrakan gua ke si Indro.
Olo olo Ji, ngapain datang ke sana rame-rame?
Lagian cuma beli satu barang.
Atuh jadi mubajir tenaga, Ji.
Di, jadi lu gak mau temenin gua?
Gua jalan sendiri nggak bisa.
Erot, daripada lo jalan sendirian.
Mendingan lu minta tolong sama si Ojak.
Gue telepon si Ojak aja dah.
Lu dah, lu ntar teleponnya ya.
Gue mau pamit dulu. Assalamualaikum.
Lu punya tetangga kagak yang bisa bantuin kita bikin kue di sini?
Itu anaknya Pak Haji Murod, Mak.
Bener juga tuh.
Sekarang lu samperin Poyuy deh, ya.
Tanya, dia bisa bantuin bikin kue nggak di mari?
Iya, Mak.

Ya, Mak.
gak ada yang bisa bantuin

saya pergi dulu ya mak
Lu tau leker gak?
Lekar itu alat buat naruh Al-Quran.
Oh, yang buat ngaji. Ya.
Lu sekarang beliin satu di toko Al Habsyi.
Yang di Kampung Bali apa yang di Kebon Sirih?
Emang ada dua?
Ya ada dua.
Kalau di Kampung Bali yang megang langsung alapsinya.
Kalau di kebon siri anaknya.
Terserah lu dah. Ini duitnya.
Ongkosnya ntar aja.
Iya, kagak usah.
Ya kalau urusan beginian hitung-hitung ibadah.
Ya, ojak jalan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Gerobak lu ngapa lu bawa?
Barangkali ada yang beli ketoprak.
Ayo dah, ikut gua.
Iya, tukang ojeknya pada ke mana ya?
Tukang ojeknya nggak ada.
Kalau tukang koran ada.
Tunggu aja dulu sebentar.
Ulu ulu, Pak Haji yang ngajarinnya.
Bukan, belajar ngajinya sama guru privat.

Tumben mampir di mari.
Ada urusan sama Pak Uyuy, Pak Haji.
Oyunya ada.
Yoi, ada Yanti nih.
Eh, Poyanti.
Bantuin emaknya Potati nggak?
Yang ngerjain cuma saya sama emak.
Bentar ya, ambil dompet dulu. Iya.
Uyuy ke rumah emak dulu ya.
Mau bantuin bikin kue.
Tukang ojeknya pada ke mana ya?
Tunggu aja dulu sebentar.
Ntar juga pada nongol.
Laras mau ngapain?
Mau nelpon Bang Ojak, Kang Tisna.
biar saya aja yang nelpon
Oh, yaudah, Kang.
Saya telepon Mas Pur aja.
Telepon Mas Pur ya.
Mas Pur, di mana?
Oh, yaudah deh.
Enggak, gue mau telepon Bang Ojak aja.
Lagi antar penumpang.
Telepon Bang Ojak ya.
Ya, Bang Ojak teleponnya nggak aktif.